Saja. Agenta teh mau ngapel ke siapa tuh bawa bunga segala? Pasti buat wanita spesialnya Akang ya? Iya. Dalam hidup.
Akang mah ada tiga orang spesial teh.
Kahiji, ibu Akang. Kedua.
Kan kita teh sudah pengen ngomong cucu.
Ya kan, Bah?
Dari tadi heueuh mulu.
Ya Allah, geningan tidur si Abah teh.
Desi kadang suka kesal sama sikap mama yang terkadang matre.
Tapi Desi nggak bisa apa-apa.
Desi cuma bisa pasrah dan berharap kalau.
Ya, mudah-mudahan aja lah.
Mama sama Abah nggak maksain Desi sama si Henry itu.
Dan Mama sama Abah ngebolehin Desi buat berteman dekat sama Agenta.
Akang nggak bakalan bisa ngelupain teman indah kita, Des.
Dan Akang gak bakalan bisa ngelupain betapa cantiknya wajah kamu.
Ada kodok panyun.
Aduh, mobilnya meni bagus begini, Abah.
Kapan atuh kita teh punya mobil kayak gini?
Tapi nanti kalau Den Henry sudah bosen mah, pasti ini mobil dikasihin ke ibunya.
Itu semua bisa diatur.
Yang penting Ibu bisa atur bagaimana caranya saya bisa jalan-jalan sama Desi.
Itu mah pasti.
Eh, bukan ke Abah, ke Desi.
Iya, ke Desi.
Bu.
Kang, kenapa berhenti di sini?
Saya bosan aja ngeliat pemandangan di sekitar sini.
Saya memandang wajah kamu yang cantik.
Kang, Ari Akang terlihat seperti orang yang sangat terpelajar.
Tapi masa nggak tahu sopan santun?
Baru pertama kali jalan udah berani nyentuh saya.
Ya, kan cuma sentuh dagu aja, belum sentuh yang lain.
Kamu tidak akan bisa lari dari saya, Desi.
Kok dari
Ada di sini.
Desi teh baik-baik saja.
Agenta teh mau ngapel ke siapa tuh?
Pasti buat wanita spesialnya Akang ya?
Dalam hidup Akang mah ada tiga orang yang spesial teh.
Kedua adik akang anu perempuan.

Dia nih. Hey.
Bagus, jujur kau.
Keluarganya Desi tidak menerima kalung dari kau.
Atau kupukul kau.
Mana itu?
Dari gaya bicara kamu, kamu menantang teman saya.
Izinkan gua untuk melawan.
Mau ikut campur kau?
Berani-beraninya kau menantang.
Mau ikut campur?
terus yang kecil
Cakar, cakar, cakar, cakar. Nah, di sini.
Iya, kurang ajar.
Prosotkeun.
Makasih buat bunganya ya, A.
Desi marah nggak?
Desi jadi pacar AA?
Desi nggak marah kok.
Malahan Desi seneng.
Dari dulu teh.
Desi pengen banget.
Punya pacar teh yang setia.
Ah, siap setia.
Terus Desi pengen punya pacar.
Dan keluarga Desi.
Aa juga pasti akan sayang sama Desi.
Dan juga keluarga Desi.
Yang paling Desi pengen mah.
Desi teh punya pacar yang orangnya teh jujur.
Apa ada omongan Desi yang nyinggung Aa?
Baru mau jujur sama kamu.